Terdakwa kasus kekerasan dalam rumah tangga Ferry Irawan menjalani sidang perdana di Pengadilan Negeri Kota Kediri Senin siang.
Dalam persidangan itu, tim jaksa penuntut umum mendakwa Ferry dengan pasal 44 dan pasal 45 Undang-Undang Republik Indonesia tahun nomor 23 tahun 2004.
Tentang penghapusan kekerasan dalam rumah tangga.
Ferry menjadi terdakwa atas kasus kekerasan dalam rumah tangga terhadap istrinya yang merupakan artis sekaligus politikus, Venna Melinda.
Usai pembacaan dakwaan, jaksa penuntut umum, terdakwa Ferry Irawan dan penasihat hukumnya melakukan eksepsi.
Dalam eksepsinya, penasihat hukum Ferry Irawan memprotes penerapan pasal 44 dan 45.
Karena kliennya tidak terbukti melakukan kekerasan dalam rumah tangga terhadap Venna Melinda.
Sidang akan kembali digelar Kamis mendatang dengan agenda pembacaan eksepsi dari JPU Kejari Kota Kediri.
Pertama saya mengucapkan innalillahi.
Wa inna ilaihi raji'un terhadap hati nurani yang telah mati.
Yang kedua, saya tidak berdaya melawan sistem.
Di mana sistem itu dipaksakan ke saya untuk saya berada dalam tahanan untuk sesuatu perbuatan yang tidak pernah saya lakukan.
Dan saya bukan pelaku KDRT.
Ya tentu mengenai eksepsi terkait dengan pasal 143.
Ayat 2 terkait formil dan masuk ke surat dakwaan.

itu saja kalau berisiko